Kita di mana ini, Mas?
Klinik psikiaternya mama.
Ngapain sih ke sini?
Aku mau pulang.
Kamu itu sering tiba-tiba pusing kan?
Padahal hasil pemeriksaan kamu itu baik baik aja.
Kamu bisa cari perempuan lain yang.
Yang kamu cintai, Mas.
Perempuan itu kamu.
Aku masih ada di sini.
Masih dengan perasaanku.
Tak berubah dan tak pernah berbeda.
Bagaimana aku bisa percaya sama kamu, Mas, sekarang?
Buat apa kamu tanya itu?
Kalau dengan jawaban saya aja kamu gak percaya kan?
Aku emang gak percaya sama kamu, Mas.
Jadi buat apa juga kamu bertahan?
Karena saya ingin memperbaiki semuanya.
Pernikahan itu, Mas.
Ibaratkan gelas kaca.
Tapi sekarang udah jatuh dan pecah.
Dan bertaburan di mana-mana.
Terus gimana lagi cara nyatuinnya?
Pernikahan kita itu ibaratkan berlian.
Dan semakin bersinar.
Meminta.
Mama sama papa juga.
Tumben belum keluar buat sarapan.
Sekarang gue harus cari Pak Jaja.
Ke rumah sakit Kasih.
Loh, kamu tadi bukannya tidur ya?
Iya, aku lupa hari ini aku ada janji.
Kenapa pergi diam diam?
Enggak diem-diem juga sayang.
Ya aku mikirnya kamu itu lagi tidur.
Aku gak mau ganggu kamu aja.
Terus ini kamu mau ke mana pagi-pagi?
Mau nyari Pak Jaja?
Oh, kamu mau ketemu sama Pak Jaja?
Ternyata Nino juga mau cari Pak Jaja pagi ini.
Iya, Pak Jaja yang kemarin aku bilang.
Mantan security di klaster ini.
Kamu ikut nggak?
Atau kamu pergi ketemu dengan teman kamu ya terserah.
Oh enggak, yaudah aku ikut kamu.
Karena ini lebih penting.
Aku bisa cancel teman aku kok.
Buat nyelidikin Pak Jaja lebih dulu dari Nino.
Pak Rafael.
Maaf.
Agak telat.

Lama ya? It's okay.
Oke, Pak Nino.

Oh ya.
tidak ada yang bisa dikira
Saya.
Gimana kabar Kak Rafael?
Yaudah kalau gitu kita ke dalam.
Pak Nino kan mantan suami Andin.
Terus sekarang jadi suaminya Elsa.
Gimana ceritanya ini?
Pak Jaja yang sebenarnya udah lupa.
Malah jadi inget sama gue.
Mungkin aja kan dia inget.
Dia ngeliat mobil gue keluar masuk komplek dulu.
Di sini ibu sebagai penggugat.
Apabila jadi berpisah.
Dengan Pak Aldebaran.
Pak Aldebaran sudah tidak lagi berkewajiban.
Untuk menafkahi ibu.
Apakah Ibu sudah siap?
Terkait hak asuh anak.
Jika Bu Andin dan Pak Aldebaran.
Secara otomatis akan jatuh ke tangan Bu Andin.
Karena Rena masih di bawah umur.
Apakah Bapak sudah siap?
Berpisah dengan anak Bapak.
Pak.
bapak sudah siap
bapak sudah siap
Aku.
Pasti sangat berat.
Buat Mas Al berpisah dengan Rena.
mas al sudah siap
Karena Mas Al sangat mencintai Rena.
mas al sudah siap
Dan aku juga tahu.
Perpisahan ini gak hanya berat untuk Mas.
Sal.
Tapi juga sangat berat untuk Rena.
Aku.
Karena Rena sebenarnya juga mau selalu bersama-sama dengan papa.
Rena.
Memang seharusnya ikut Andi.
Andin.
Karena Andin ibunya.

Bu Andin, Pak Al, sejatinya perceraian itu sangat menyakiti hati anak.

Apalagi anak.
apalagi anak balita seperti rena ini
Dia sangat butuh perhatian dan kasih sayang kedua orang tuanya.
Saya harap ini menjadi pertimbangan utama untuk ibu dan bapak.
Bapak dan Ibu masih punya banyak waktu untuk mengkaji ulang rumah tangga ini.
Jangan mengambil keputusan di saat hati sedang marah dan sedih.
Coba Bapak dan Ibu ingat kembali saat-saat bahagia penuh cinta.
coba bapak dan ibu ingat kembali
saat saat bahagia penuh cinta
saat saat bahagia penuh cinta
saat saat bahagia penuh cinta
saat saat bahagia penuh cinta
saat saat bahagia penuh cinta
saat saat bahagia penuh cinta
saat saat bahagia penuh cinta
saat saat bahagia penuh cinta
Apakah semua itu pantas dikorbankan begitu saja?
Pantas dibiarkan menguap begitu saja hanya demi sebuah ego perpisahan.
Pak.
Kita masih punya waktu untuk memikirkan semua ini baik-baik.
Dan saya selalu berdoa, semoga keputusan yang Bapak dan Ibu ambil adalah keputusan yang ditempuh dari hati.
Tadi Tante Rosa suruh supir lo buat nganter mobil lo ke sini.
Yaudah kalau gitu gue duluan ya.
Lu sih, Mbak.
Nyari bahan tesis ke pengadilan agama.
Ntar ya, Mbak ya, orang-orang ngiranya lo mau cerai lagi.
Gak usah, Mas, Papa udah nungguin di luar.
Aku duluan ya.
Itu kan Bu Andin sama suaminya.
Ngapain ya mereka?
Udah selesai, Din?
Saya boleh minta waktu untuk bicara berdua sama Andin, Pak?
Terima kasih, Bu.
Papa rasa kamu dan Al.
Kamu perlu bicara berdua.
Kamu sedang menuju sidang perceraian.
Papa rasa sekarang kalian sangat amat butuh komunikasi.

tapi aku mau dari sini
semoga kamu datang selamat ya

Rena.
Papa yang bawa pulang ke rumah kamu.
Saya pasti akan jagain Andin.
Semoga semuanya segera membaik di antara mereka.
Tuntunlah mereka, ya Allah.
Untuk menemukan jalan terang.
Jikalau Engkau memang masih menghendaki mereka bersatu, ya Allah.
Tuntun mereka ya Allah.
Maaf, dengan siapa ya?
Saya El Nino Prasetya.
Apa betul Pak Jaja dirawat di sini, Bu?
Iya, betul, Pak.
Saya tinggal di klaster Nirvana.
Pak Jaja dulu pernah bekerja sebagai satpam.
Apa berkenan kalau kita jenguk Pak Jaja, Bu?
Ini istri saya dan ini teman saya.
Iya, Pak, boleh.
Bapak kenapa, Bu?
Terus dicek darah.
Ada pengaruhnya juga dengan diabetesnya.
Malah menurun kondisinya.
Kalau saya boleh tahu.
Bapak dan Ibu ada perlu apa ya dengan suami saya?
Ada beberapa hal yang kita tanyakan ke Pak Jaja.
Tapi suami saya sedang tidak sadarkan diri.
Pak.
Dia baru aja diberi obat penenang sama dokter.
Biar Pak Jaja istirahat aja dulu.
Kalau bisa nanti besok kita kembali lagi, Bu.
Kalau seandainya Pak Jaja sudah sadar.
Kalau gitu kita permisi.
Semoga Pak Jaja cepat sembuh ya, Bu.
Terima kasih.
Kamu mikirin apa dari tadi diem aja?
Kita sudah berpisah.
Rena gak harus sama aku kok, Mas.
Supaya hak asuh Rena jatuh ke kamu.
Rena itu butuh mamanya, butuh kamu.
Aku juga butuh Rena kok, Mas.
Ini juga berat buat aku.
Tapi pada akhirnya Rena juga harus memilih.

Saya akan berusaha supaya Rena tidak memilih satu di antara kita.
Itu.
Pun kalau kamu izinkan saya.
Ya.
Tapi kalau usaha saya untuk memperbaiki semuanya malah mengganggu kamu.
Saya akan ikutin kemauan kamu.
Asalkan itu memang benar-benar kemauan kamu.
Yang membahagiakan.
Ayo, habis.
Ya.
Iya, pecah deh Oma.
Rena, Rena, Rena jangan gerak ya.
Nanti takut kena pecahan belingnya.
Udah sini, gendong aja sama Oma ya.
Sini dulu ya.
Aduh, ya Allah.
Gak ada yang sakit kan?
Nggak ada yang kena pecahan beling tadi kan, sayang?
Rena di sini dulu.
Nanti Oma balik lagi.
Oma mau bersihin pecahan gelas yang tadi ya.
Oke, pinter ya.
Ke sini? Aku mau pulang.
Din, kamu itu sering tiba.
Padahal hasil pemeriksaan.
klinik sekitarnya mama
apaan sih kesini
aku mau pulang
kamu itu sering tiba tiba pusing kan
padahal hasil pemeriksaan kamu itu baik
Itu untuk menebus dosa-dosa saya ke kamu.
Untuk menebus rasa bersalah saya ke kamu.
Saya tahu kamu punya masalah ketakutan.
Kamu punya masalah dengan rasa cemas kamu.
Kamu jadi seperti ini.
Karena saya nggak pernah sadar dengan apa yang sudah saya lakukan ke kamu dulu.
Itu menyakiti mental kamu.
Saya benar-benar minta maaf.
Kasih saya kesempatan.
Untuk menebus semua dosa-dosa saya ke kamu.
Kasih saya kesempatan itu ya.
Kamu tuh gak.
Gila.
Kamu cuma butuh orang profesional.
Yang bisa membantu kamu.
Supaya kamu gak ketakutan lagi.
Gak merasa cemas lagi.
Kita turun.
saya temenin kamu
saya temenin kamu
sebagai yang terjadi
saya mau bertanya

Eh, percaya sama saya.
Saya bukan orang awam.
Saya bukan orang yang gak paham mengenai ini.
Mama saya depresi.
Dan itu sangat menyakitkan buat saya.
Setiap hari saya melihat mama saya tertekan.
Dan saya nggak mau itu terjadi sama kamu.
Saya itu bertahun-tahun menghadapi hal seperti ini bersama mama.
Saya nggak mau.
Itu terjadi juga sama kamu.
Saya temenin masuk ya.
Kamu percaya saya kan?
Saya temenin ke dalam.
Masuk ya.